Presiden terpilih Joko Widodo akan segera membahas nama menteri untuk periode Kabinet 2019.
Beberapa partai politik yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Kerja menawarkan calon menterinya.
Sementara PDIP sebagai partai pemenang pemilu 2019 merasa tidak etis bila mengajukan nama menteri.
PDIP menganggap hal itu adalah hak prerogatif Presiden. Usai ditetapkan sebagai Presiden dan Wakil Presiden 2019.
KPU, Joko Widodo dan Ma'ruf Amin dihadapkan pada rencana penyusunan kabinet. Beberapa partai politik yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Kerja pun menawarkan calon menterinya. Partai Kebangkitan Bangsa menjadi parpol pertama yang berbicara terbuka terkait usulan nama-nama menteri.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar mengatakan PKB tidak meminta berapa banyak jumlah kursi menteri untuk periode kedua.
Namun PKB menegaskan ada 10 kadernya yang mampu menduduki kursi menteri.
Insya Allah usulan kita akan mendapatkan perhatian khusus.
Perhatian khususnya berapa, Cak, yang diharapkan? Nggak tahu.
Harapannya aja, Cak, berapa, Cak?
Saya nggak berani berharap, tapi berdoa saja.
Jadi PKB nggak punya target berapa kursi di kabinet Jokowi ini? Yang
Ya berdoa sebanyak-banyaknya pasti.
Kita ngusulin juga banyak, tapi yang diterima belum tentu berapa.
Ngusulinnya berapa, Cak?
Partai Golkar kemudian menanggapi usulan menteri dari PKB.
Menurut Ketua Umum Golkar Erlangga Hartarto,
Perolehan suara Golkar lebih tinggi dibanding PKB di pemilu 2019.
Golkar ingin jumlah menteri proporsional dengan jumlah suara.
Partai Nasdem pun tak mau kalah.
Anggota Dewan Pakar Partai Nasdem Teguh Taufikul Hadi menilai.
Partainya pantas mengusulkan lebih banyak nama ketimbang PKB, yaitu 11 nama.
Sementara itu PDIP yang merupakan partai pemenang pemilu 2019.
Merasa tidak etis bila mengajukan nama menteri seperti PKB.
Seperti dikutip detik.com, politikus PDIP Zuhairi Misrawi menyebut
Jokowi sangat paham terkait pertimbangan terbaik memilih nama-nama menterinya.
Menurut Zuhairi, PDIP memilih untuk
Tidak mengajukan nama menteri dan menyerahkan keputusannya kepada Jokowi.
Selaku presiden yang mempunyai hak prerogatif.